Kalah tiga kali berturut-turut dalam laga Indonesia Soccer Championship.
Manajemen Persela Lamongan langsung melakukan evaluasi total.
Nasib pelatih Stefan Hansson pun terancam dipecat jika kembali kalah saat menjamu Persipura Jayapura akhir pekan nanti.
Buntut kekalahan tiga kali secara beruntun, membuat pemilik dan manajemen PT Persela Lamongan mulai geram dengan penampilan Herman Dzumafo dan kawan-kawan.
Dalam waktu dekat, pemilik dan manajemen PT Persela Lamongan akan segera memanggil seluruh pemain dan pelatih kepala untuk mempertanggungjawabkan kekalahan tersebut.
Bagi manajemen kalah tiga kali, masing-masing dari Gresik United, PSM Makassar, dan Persija Jakarta merupakan tradisi buruk yang harus segera dicarikan solusinya.
Dari laporan dan pertanggungjawaban yang ada itulah bisa kita jadikan ukuran nantinya apakah kru pelatih ini bisa berlanjut untuk menangani tim Persela.
Atau untuk sementara waktu diistirahatkan.
Manajemen Persela Lamongan secara khusus juga menyoroti kinerja pelatih Stefan Hansen yang belum mampu memberikan kemenangan.
Sementara pelatih Stefan Hansen memiliki alasan tersendiri mengapa timnya terus mengalami kekalahan.
First game we played terrible, terrible against Gresik home. Think a lot of players nervous first game. Second game, Makassar away. We play better, but still no good. Third game, Persija, we play very well. We play very well last game, but we play against 12 men, it's not easy.
Meski diambang pemecatan, namun manajemen Persela masih memberikan kesempatan satu kali lagi kepada pelatih Stefan Hansen.
Untuk memimpin Persela menghadapi laga melawan Persipura Jayapura 23 Mei mendatang di Stadion Surajaya Lamongan.
Miftahul Arief, Lamongan.